Ini banyak yang kosong halamannya, terus nanti saya baca apa dong?
Eh, tebel tapi bajakan, tipis tapi original.
Kalau tebal bajakan begitu, kertasnya banyak yang putih begitu, mending pakai buat bungkus tongkol.
Enak aja bungkus tongkol. Ane mau pakai buat bungkus cabe.
Pas tuh. Kayak mama yang jualan di pasar yang bungkusin cabai pakai kertas putih.
Lebih pas buat Ustadz Jaki itu.
Udah Ustadz, ya Allah.
Pak Srikiti, Pak Srikiti.
Coba madep ke kamera, madep ke kamera.
Coba itu anak-anak kenapa dibiarin?
Keluar ya.
Itu cuma pada mau beli.
Bulet, ada kuahnya, wah enak.
Ini satu pesantren pengang ntar denger suara ente.
Makan bakso ya udah nggak apa-apa.
Kalau gitu aneh nitip satu ya, kagak pedas, sawi semua isinya, nggak pakai bakso, nggak pakai bihun ya.
Oh, baiklah Ustadz, baik.
Kok satu doang, kan kita berdua, Bos. Ini makan apa?
Kalau bos makan bakso kan aneh juga makan bakso.
Mau.
Pak Srikiti.
Bedul juga mau.
Si Bedul mau juga.
Iya, lagi kebelet kawin.
Jangan lupa ya.
Tumben banget mau bakso, biasa juga telur puyuh.
Nah, sekarang coba Haikal sama Ismail ikutin ya.
Dari ta'awuznya dulu.
Satu, dua, tiga.
Il, kita kan tadi nyari Asun.
Katanya mau belajar.
Emangnya ada masalah apa?
Aku baru inget nih, Kak Syakir.
Tadi aku tuh lagi nyari Asun, jadi.
Haikal mau nyari Asun dulu ya, Kak Syakir.
Assalamualaikum Kak Syakir.
saya belum bisa
Udah, Ismail, kita lanjutin ya.
Assalamualaikum Ustadz Zaki.
Bedul Ustazah.
Waalaikumsalam Ustaz Musa. Salam.
Mumpung semuanya lengkap di sini.
Saya mau pamitan mau ke Jakarta, Ustadz.
Tenang aja, jangan khawatir.
Santri dan santriwati semua akan ane jaga.
Seperti aneh menjaga.
Ini punya sesuatu hadiah buat Ustazah Nurul.
Untuk menemani selama perjalanan.
Ustadz Musa yang mulia dasantun ini juga punya sesuatu untuk Ustazah.
Tara, ini dia.
Teka-teki sayang.
Lembarannya paling 10 lembar.
Ya dibaca 5 detik habis.
Kagak ada kelasnya.
Jangan dilihat tipisnya.
Di teka-teki sayang ini.
Semua jawaban sudah saya isi.
Loh, kok udah diisi, Ustadz?
Ya biar ustazah nggak usah capek capek mikir.
Jawabannya, cukup mikirin aku aja.
Iya, saya terima, Ustadz.
Iya, aku seneng.
Ini sih usaha membangun rumah tangga kita nanti.
kok anis sih
oh kok makannya
Kok
Saya bukan yang nggak menghargai pemberian Ustadz.
Soalnya terlihat ini banyak yang kosong halamannya.
Terus nanti saya baca apa?
Eh, tebel tapi bajakan, tipis tapi original.
Kalau tebal bajakan begitu, kertasnya banyak yang putih begitu.
Mending pakai buat bungkus tongkol.
Enak aja bungkus tongkol.
Ane mau pakai buat bungkus cabe.
Kayak mama yang jualan di pasar ya.
Bungkusin cabai pakai kertas putih.
Lebih pas buat Ustadz Jaki itu.
Udah Ustadz, ya Allah.
Iya, Bang Idung, tenang aja.
Urusan nangkep menangkap itu mau urusan saya.
Tenang aja situ.
Ya, dia malah ngintipin Poyo. Kan kata Pakde nggak boleh.
Kalau ngomong sembarangan banget.
Kayak bocah buang sampah.
Katanya burungnya lepas.
Kalau tahu mah.
Kagak ngomong dia.
Si Asun lagi pergi keluar, katanya mau makan bakso.
Sama si Sobri, si Lukman, Amalia, Najwa, Dinda.
Kok aneh ya? Asun pagi-pagi beli bakso.
Kamu ngapain di sini?
Enggak kal, enggak ada apa-apa.
Ya Allah, Sun, bukannya malah baca buku malah di sini.
Aku jadi curiga. Pasti mereka merencanakan sesuatu.
Saya permisi dulu, Pak Srikiti.
Poyoa lagi, poyoa lagi.
Perasaan terkenal amat Poyo ah.
Jangan-jangan poyo anak kampung Memet kali ya?
Yang kagak-kagak aja.
Itu kan membutuhkan.
Momen-momennya indah untuk bermain. Kan di sini ada komik, bisa baca komik.
Ada boneka.
Pokoknya mainannya seru-seru.
Inces Lia tuh tahu kok.
Soalnya Lia itu cuma sendiri yang punya mainan banyak kayak gini.
Inces Lia tahu kalian pasti nggak punya kan mainan kayak gini.
Cuma Inces Lia doang kan?
Ya udah kalau gitu kalian main puas puas puasnya.
Incus dia mau luluran dulu.
Mau santai-santai dulu di belakang sama Bibi ya.
Najwa Sobri.
Kok nggak ada Lukman sih?
Mungkin Lukman lagi main drone kali di luar.
Ih, itu kan drone mahal.
Baru dibeli sama Mbak Juki di Amerika.
Nanti dirusakin. Duh, Lia, saya samperin.
Tidak bawa drone-nya.
Itu tuh drone baru dibeli sama Bejuki dari Amerika.
Inces Lia, Inces Lia yang paling cantik tapi malah cantikan Lukman.
Udah tenang aja.
Lukman itu pernah ikut kursus pilot.
Kapan ya?
Ya pernah intinya.
Kamu aja nggak inget, apalagi Lukman.
Terserah deh, terserah Lukman.
Tapi itu hati-hati loh, itu lodronya nanti nabrak aja.
Iya, tenang aja.
Oh, jadi rahasia mereka itu ini.